Masa lo marah sih cuma gara-gara gue tersesat?
Vanya, please deh. Lo bisa diem gak sih?
Gue tuh lagi nyari jalan daripada kita nyasar lagi.
Asli, Vanya tuh useless banget sih.
Kamu kenapa nangis?
Putri, Bu. Putri sama pangeran main paralayang.
Terus mereka hilang jatuh di tengah hutan.
Bu, Bu, kenapa, Bu?
Ya ampun, untung aja parasutnya nyangkut.
Pangeran, Pangeran kamu di mana?
Minta maaf udah bohongin tante.
Kalau Tante tahu Putri mau pergi ke sini sama pangeran.
Makan naik Paralayang.
Dari awal tante gak akan izinin Citra.
Bu Nawang, kita fokus dulu cari Putri ya.
Bu Nawang tunggu di sini.
Saya akan cari petugas.
Saya mau cari Putri, Pak.
Saya mau cari Putri.
Hei, hei, dengerin, dengerin saya.
Kita semua sedih karena Putri.
Kita serahin semuanya ke tim SAR.
Duh, kasihan banget Bu Nawang.
Jadi nggak tega liatnya.
Saya mau cari Putri.
Kita tunggu di tenda aja ya.
Jangan di sini.
pembeli badannya mana ya
Kok dia malah di luar sih?
Kita udah sampai.
Yaudah ya, Pak, makasih.
Iya.
Ngapain sih?
Lo kok berhenti di sini sih?
Mungkin udah sampai.
Ya itu dia, gue juga gak tahu kita ada di mana sekarang.
Tapi ya gitu deh.
Gitu deh, gitu deh.
Ngomongnya yang bener dong, gitu deh gimana?
Terus perkiraannya tuh 30 menit.
Tapi tau-tau jadi 2 jam.
Mel, lo tuh kok marah-marah sih sama gue?
Gue kan gak sengaja, I'm sorry.
Masa lo marah sih cuma gara-gara gue tersesat?
Lo bisa diem gak sih?
Gue tuh lagi nyari jalan daripada kita nyasar lagi.
Vanya tuh useless banget sih.
Lo kok kelihatan jutek banget sih?
Lo kesel ya?
Orang tuh punya batas kesabaran ya.
Ya gue cuma sedikit kesal aja.
Kalau misalnya lo gak tau jalan kan lo tinggal bangunin gue gitu.
Ya lagian lo kelihatannya nyenyak banget gitu tidurnya.
Gue gak tega untuk bangunin.
Rizky pasti marah.
rizki pasti marah ya
Bye.
Dia cuma khawatir kok.
karena malam malam ini

Rizky ada di tengah hutan.
Kalau sampai Tante Lydia tahu.
Gue yang suruh Rizky buat nyusul kita ke puncak.
Pasti Tante Lydia bakal marah banget sama gue.

Sekarang gue ngerasa bersalah banget sama semuanya.
Karena Putri gue gak bisa ketemu sama dia sampai sekarang.
Lo tenang ya.
Ata dan Gio.
Bawa kabar baik buat kita.
Gue percaya kok pangeran sama putri baik-baik aja.
Tante Nawang tahu kabar ini dari siapa ya?
Kok dia bisa duluan tahu sebelum gue ngabarin dia?
Saya mau cari Putri.
Saya nggak mungkin biarin Putri di tengah hutan.
Cuacanya seperti ini, Pak.
Ini sudah malam, Bu.
Kita tunggu di sini aja ya.
Gimana kalau di hutan Putri kedinginan?
Dan kalau ada binatang buas gimana?
Putri itu anak yang pintar.
Dia bisa melindungi diri dia sendiri.
Ibu tenang aja.
Percayakan semua ke tim SAR, oke?
Kamu di mana?
dek dimana anak saya
Ayo, Bu.
Di mana anak saya? Gimana pangeran? Apa dia sudah ditemukan?
Tim SAR sedang mencari putri dan pangeran.
Kita tunggu di sini sebaiknya.
Pasti ini semua gara-gara anak kamu.
Setiap kali pangeran dekat sama anak kamu, dia selalu dapat masalah.
Jangan sembarang bicara, Pak Alex.
Pak Ale gak lihat. Bu Nawang juga cari Putri.
Jangan sembarang bicara.
Kalau saja pangeran bisa jauhin anak kamu.
Pasti semua ini tidak akan terjadi.
Kalau sampai terjadi apa-apa sama pangeran.
Anak kamu itu memang benar-benar pembawa sial.
Justru pangeran yang bawa Putri dalam masalah, Pak.
Kalau bukan gara-gara pangeran.
Saat ini Putri di rumah sama saya ngerayain ulang tahunnya.
Pangeran yang buat pesta kejutan untuk Putri.
Bahkan dia nyuruh Putri sama Citra untuk bohongin saya.